Baiklah, kita akan buka Good Morning kali ini dengan informasi dari Probolinggo, Jawa Timur.
Jadi dikarenakan sang pemilik dari sebuah padepokan, yaitu Padepokan Dimas Kanjeng ini ditangkap polisi karena kasus pembunuhan.
Lalu sekarang ini ribuan santri Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo tersebut terlantar nasibnya usai pimpinannya ditangkap.
Ya, dan mereka akhirnya tidak bisa pulang ke kampung halaman karena tidak punya uang lagi dan hidup seadanya di tenda-tenda depan padepokan.
Sementara itu warga sekitar diimbau jadi untuk tetap tenang dan jangan pernah ada usaha provokasi ataupun tidak terprovokasi santri untuk tidak melawan polisi atas penangkapan tersangka Taat Pribadi.
Beginilah ribuan santri Padepokan Dimas Kanjeng di Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Mereka bermukim di tenda-tenda penampungan yang dibuat secara bergotong royong oleh santri Taat Pribadi pada Minggu siang.
Ribuan santri harus hidup di tenda bergerombol bersama-sama santri lainnya dari berbagai daerah, meski harus menahan rasa dingin pada malam hari dan panasnya terik matahari di siang hari.
Selain itu, para santri mengaku kehabisan bekal dan uang selama berada di padepokan.
Tak hanya itu, pihak Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng yang selama ini mengurus makan para santri menghilang pasca penggerebekan Kamis kemarin tanpa memberi kabar yang jelas.
Rizal, salah satu santri asal Lampung, memilih bertahan hidup di tenda.
Padepokan sambil menunggu kiriman uang dari kerabatnya untuk pulang kampung.
Pasalnya, sudah 3 bulan ini berada di padepokan tanpa ada kejelasan nasib dari pihak padepokan.
Ya itu tujuan kita sini cuma bikin.
Santer kan.
Sementara itu, pihak Camat Gading akan terus memantau dan mendata para santri padepokan.
Terus memberi arahan ke santri untuk segera pulang.
Ribuan santri hanya bisa pasrah tentang kelanjutan nasib dirinya dan kejelasan ke depannya.
Dan berharap pihak kepolisian memberikan langkah yang terbaik bagi santri korban Taat Pribadi.